Lu kalau ngomong sama orang tua jangan deket-deket, majuan lu dikit. Ntar.
Lu tonjok gue. Enggak, ini kalau urusan Haji Sulam nggak bakalan gue.
Tonjok paling lu gua sikut. Lu bener tebakannya, Bang. Gencatan senjata yang dilakuin abang gue.
Sama si Sulam kamuflase. Artinya lu? Apaan tuh? Waduh, sekolah di bawah pohon bambu sih lu. Penyamaran, samar-samar.
Jadi atas nama persaudaraan gue mau ngajak lu nih.
Setelah Rum pikirin, Rum pengen hubungan kita diakhirin aja, Bang.
Permisi dulu ya, Bang. Assalamualaikum.
Aduh, ini anak demen banget ngurung diri di dalam kamar.
Hei, cepetan makan nih, abah lu udah kelaparan. Nungguin lo nih, cepetan.
Ntar penyakit maag lo kambuh.
Rum harus nguatin hati Rum buat nemenin Abah sama Umi makan.
Rum gak mau Abah sama Umi tahu kalau Rum lagi patah hati.
Jadi begini, Pok. Rumah ayah yang di Pondok Kelapa itu kan kena gusur buat banjir Kanal Timur. Nah,
Ayah dapat uang kerohiman, tapi itu uang nanggung banget, Pok.
Ya nanggung, buat beli rumah lagi di Jakarta Timur palingan cuma dapat petakan 2 kali 6.
Kalau mau yang luasan dikit ngontrak palingan dapat 3 tahun.
Untungnya bini ayah encum kreatif.
Nah, dia mau beli rumah di desanya Pamengpek, dapat gede.
Tapi di kampung Sincum dagangan aja nggak laku.
Emang dagang apaan sih? Ini obat-obatan herbal ya, kayak habatus sauda, gamat kapsul.
Dari Malaysia, madu asli Arab, pokoknya.
Begitu deh. Tapi di kampungnya si Encum bini aneh yang kayak.
Lagi pada sakit mereka.
Itu beli obat di warung. Bismillah, halas, sembuh.
Lu sih jualannya yang dari dulu aneh-aneh.
Aja. Yang basah undur-undur le lu jual, yang basah jengkrik buat makan burung.
Baru jual. Jualan undur-undur. Jualan tuh yang jelas-jelas aja, nu kasih sulam. Jualan bubur.
Bubur itu kan diperlukan sama orang yang sehat, makanan sehat namanya. Dagangan lu buat orang.
Sakit kan? Iya, terus salahnya di mana, Pok? Ibu tanya. Orang sakit sama orang sehat banyakan yang mana? Banyak.
Lam, encing mau nginep di sini. Podo wae. Itu juga kalau boleh. Ntar kalau encing udah bisa punya rumah satu.
Petak, encing pindah deh. Ya, Pok. Boleh. Alhamdulillah.

Nih, lo yakin gak?
rencana kita bahkan belajar lancar

Pastilah, Bah.
Semua warga di sini udah percaya sama kita.
Kalau kita itu udah baik kan sama Haji Sulam.
Kalau keadaan itu sudah stabil.
Kita akan cari celah.
Bakal ngancurin keadaan si Sulam.
Jadi Abah sama Umi baikan sama Haji Sulam itu cuma siasat.
Udah gitu Abah sama Umi mau nyakitin Haji Sulam lagi.
Bukan menyakiti, Rum.
Hanya memberi pelajaran.
Menunjukkan kepada mereka kalau mereka itu ada keluarga yang cemen.
Jadi kita makin profesional aja ya.
Profesional ngerjain orang kok bangga banget sih, Bah.
Udah deh, diem aja dah.
Jangan ikut campur urusan orang tua.
Cing Mahmud kan udah tua.
Ini urusan orang tua.
Cing Mahmud tuh nasehatin Abah sama Umi.
Udah capek lah rumah.
Emang kesian juga sih keluarga Haji Sulam.
Tapi selama Abah sama Umi lu pengen kasih jatah warisan buat gue.
Cing lu diem aja.
Eh, sepeser pun gua gak bakalan kasih sama lo.
Oke kalau gitu.
Mau ke mana lo?
Aye pengen menegakkan keadilan dan kebenaran.
Maksud lu mau ngapain?
Jangan-jangan dia ke rumah Sulam nih, Mi.
Ini makan bareng-bareng nih sekalian nih.
Tadi Robi kagak lihat.
Gak apa-apa ya.
Lu kayaknya lagi sedih ya?
Opi baik-baik aja kok.
Bang, ini urusan si Rumana.
Mau istirahat dulu sebentar.
Badannya agak pegel.
Om Robi lagi patah hati deh.
Lah, mana mah sok tahu, John.
Orang patah hati itu bagaimana?
Nangke lande, matengnya kene paku.
Lu mau ngapain kemari ya?
Gua ngajakin berantem kalau lo datang kemari mau godain anak gue.
Ini kagak ada urusannya sama Atika.
Hari ini urusannya perdamaian yang dilakukan abang gua sama si Sulam.
Eh, lu kalau ngomong sama orang tua jangan deket-deket.
Majuan lu dikit.
Ini kalau urusan Haji Sulam gak bakalan gue tonjok.
Lu bener tebakannya, Bar.
Gencatan senjata yang dilakuin abang gue sama si Sulam kamuflase.
Ngerti gak lu?
Waduh, sekolah di bawah pohon bambu sih lu.
Jadi atas nama persaudaraan gue mau ngajak lu nih ke rumah Sulam.
Demi Haji Sulam kita tinggalkan dulu permusuhan kita.
Kita menjadi teman sejati.
Cakep nih. Udah pada berdamai.
Babe lu ngajakin bikin undangan.
Eh, Nilang, lu punya jamu gak?
Buat jamu awet muda ame biar punya anak.
Mpok mau kawin lagi?
Otak lu di mana sih masa gua kayak.
Buat ponakan lu tuh.
Si Sulam sama bininya biar cepet dapet anak.
Oh, lo pengen cepet punya anak, Lam?
Nih gue bilangin, kalau lo pengen cepet punya anak, lo jangan keseringan ngopi.
Kalau ngopi terus, kapan lo bikin anaknya?
Kalau jamu ada, Pok.
Tenang aja, dalam bentuk kapsul kok.
Sekarang ayo mau tidur dulu. Habis makan kenyang, mau rebahan.
Udah sono, Cing, kalau mau rebahan.
Ntar nyasar lagi ke kamar mandi.
Kayak suaranya si Sobari sama si Mahmud.
Mak, jangan-jangan mereka berselisih lagi, Mak.
Ya kali aja gitu mah.
Wah, gitu dong, akuran. Kan kita demen liatnya.
Bagus ya kan?
Soal perdamaian, Mak.
Gue ngajar.
Mendingan lu sweet, ya.